Suasana salah satu toko perhiasan emas di Jalan Lasinrang,
Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Kamis siang cenderung sepi.
Beberapa pengunjung datang bukan untuk membeli.
Melainkan menjual atau menggadaikan perhiasan emas mereka.
Warga mengaku menjual atau menggadai emas.
Karena harga emas sedang naik.
Uang dari menjual perhiasan akan digunakan.
Untuk memenuhi kebutuhan selama bulan Ramadan.
Dan menyambut Lebaran.
Kenapa penjualan emas? Di Maraja, Emas Maraja.

Di toko ini 1 gram emas 22 karat dihargai Rp720.000.
Emas 23 karat Rp920.000.
Sedangkan emas 24 karat Rp950.000.
Di Situbondo, Jawa Timur,
Kepolisian meningkatkan pengamanan.
Di sebuah pusat perbelanjaan toko emas.
Personil bersenjata lengkap mendatangi.
Satu persatu toko emas.
Dan memastikan tidak ada potensi kriminalitas.
Selain itu, pedagang perhiasan emas diminta.
Mengoptimalkan fungsi kamera CCTV.
Sementara para pembeli diminta waspada.
Setiap hendak maupun keluar dari toko emas.
Peningkatan pengamanan ini.
Menyusul makin tingginya aktivitas jual beli emas.
Karena toko emas di tempat-tempat yang potensi.
Atau rawan dengan kejahatan.
Sehingga kita rutin melaksanakan jam-jam rawan.
Untuk melaksanakan patroli.
Para pemilik toko emas memprediksi.
Peningkatan transaksi jual beli.
Akan terjadi pekan depan.
Mereka pun meminta pihak kepolisian.
Untuk menjamin keamanan mereka.
Dengan sering berpatroli.
Tim Liputan CNN Indonesia.